Sudah pernah coba belum menu bakso kekinian?
Apa alasan Anda mencobanya dan bagaimana ya rasanya?
Bakso beranak, bakso keju, bakso isi cabai, ya yang nyari yang aneh-aneh.
Ngeliat orang tuh biasanya di YouTube gitu ya, wisata kuliner kan enak tuh.
Jadi kayak pengen aja coba cari-cari rekomendasi yang enak.
Iya, jadi penasaran sih. Jadi penasaran dan ya rasanya unik.
Makanan berkuah dengan isian berupa gilingan daging, tepung, dan telur ini jadi idaman banyak masyarakat Indonesia.
Berbagai inovasi dari bakso pun kini bisa kita temui.
Mulai dari isiannya yang tidak biasa hingga disajikan dengan bentuk yang unik.
Nah, sekarang di depan saya udah ada bakso yang nggak biasa.
Yang pertama nih, namanya bakso super pedes.
Jadi sesuai namanya, isiannya itu gilingan cabai.
Waktu dibuka aroma cabenya udah kecium banget.
Terus juga biasanya kita mungkin kalau nemuin keju mozzarella itu adanya di makanan-makanan barat kayak pizza.
Di sini agak mengejutkan karena adanya di dalam bakso.
Selanjutnya juga mungkin aku udah pernah ya makan bakso goreng, tapi yang ini belum pernah.

Selain itu, saya juga menemukan bakso unik lainnya, yaitu bakso sumsum tulang iga.
Penyajiannya ditambah dengan saus dan sambal yang menjadi ciri khas kesukaan masyarakat kita.
Masih ada lagi nih.
Jika biasanya kita menyantap bakso dengan es kelapa sebagai minumannya.
Kali ini keduanya dinikmati dalam sekali lahap.
Karena ada menu dengan nama bakso kelapa.
Pengamat kuliner Ari Parikesit menyebut bahwa inovasi dalam bakso bukan hal baru.
Sebenarnya bakso versi biasa yang kita konsumsi juga berbeda dengan versi bakso pertama yang berasal dari Tiongkok.
Tepatnya suku Hokkien.
Apalagi namanya sendiri bakso itu artinya bak ini sebenarnya daging atau meat.
Tapi karena suku Hokkien memang sehari-hari meatnya itu adalah babi saat itu.
Nah, mereka memakai buggy.
Tapi tentunya di Indonesia sekarang lebih banyaknya bakso sapi ya.
Nah, sementara kalau so-nya sendiri artinya bisa berarti cincang.
Ari menjelaskan bakso yang masuk ke Indonesia adalah hasil akulturasi dengan budaya lokal Indonesia.
Sementara bakso kekinian yang bermunculan, menurut Ari yang harus diperhatikan adalah inovasi bakso jangan sampai menghilangkan rasa bakso itu sendiri.
Nanti akhirnya pasar yang akan menyeleksi.
Bakso, boleh dibilang dalam tanda kutip inovasi ya.
Sebenarnya ini kan lebih ke gimmick aja.
Dia mengisi bakso dengan macam-macam isian.
Itu akan terseleksi dengan sendirinya gitu ya.
Mungkin sampai sekarang bakso yang masih ada, yang masih rame ya bakso klasik ya.
Kalaupun ada isiannya juga isiannya masih yang masuk akal.
Dalam artian ada bakso sumsum, mungkin ada bakso urat.
Itu kan urat kan sebenarnya isian.
Terlepas dari itu semua.
Baik bakso biasa atau bakso kekinian, kita harus mengontrol dan memperhatikan kandungan dari campuran bakso tersebut.
Jadi tidak hanya memenuhi keinginan.
Tapi juga harus memperhatikan gizi dan kesehatan.
Sandra Insanasari, Robi Bahtiar, Jakarta.